Ambisi melebur bisnis penyedia internet dengan media massa besar asal Amerika Serikat.
Ditarik ke Indonesia, hampir mirip konglomerasi media.
Tapi apa untungnya menyatukan bisnis teknologi dan media tidak hanya bagi perusahaan,
Tapi juga bagi Anda dan saya sebagai konsumen.
Super Deal 1.100 triliun, saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat nih semacam itu ya judul-judul kuis ya.
Saya kasih judul ini, Super Deal Rp1.100 triliun.
Apa yang dimaksud dengan Rp1.100 triliun?
Dengan harga fantastis 84,5 miliar dolar Amerika.
Bila dirupiahkan itu dikonversikan dengan rate Rp13.000 akan lebih dari 1.100 triliun.
Selanjutnya kita lihat apa sebenarnya.
Saya ingatkan Anda dengan produk-produk yang jangan-jangan.
Senang sekali Anda konsumsi setiap hari di layar-layar TV kabel Anda.
Ini merupakan salah satu TV satelit dan fungsinya nanti akan memberi kesempatan Anda untuk melakukan streaming.
Kenapa? Karena dia akan membeli konten dengan membeli raksasa media.
Raksasa media mana yang dipilih?
Adalah Time Warner.
Time Warner merupakan perusahaan yang memayungi semacam brand CNN. Lalu kemudian HBO.
Setelah itu kita lihat ada Warner Bros.
Anda tahu film Harry Potter, kemudian juga Batman itu diproduksi oleh Warner Bros.
Dan kemudian anak-anak pencinta Cartoon Network itu juga di bawah Time Warner.
Sebelumnya Time Warner memang dilirik oleh Apple.
Kemudian juga ada Rupert Murdoch yang juga mencoba untuk mendekati Time Warner dengan harga 80 miliar dolar Amerika.
Tapi tidak ada kelanjutannya.
Ini adalah dampaknya saya bahas terlebih dahulu bagi korporasi.
Dengan angka 84,5 miliar dolar Amerika, ini akan dibagi menjadi dua.
Akan dilakukan secara cash.
Yang kedua akan dilakukan dengan membeli saham.
Harga saham per unit saham itu dihargai sekitar 107 dolar Amerika.
Dengan cash nanti akan dibiayai oleh dua bank besar.
Kemudian dengan Bank of America.
Utangnya akan menggede kan.
Karena dia pakai sindikasi bank.
Dia harus memikirkan pasti ada bunga.
Kalau kita pilih uang dengan bank.
Dan kemudian selanjutnya adalah ganjalan regulasi.
Jadi memang ini.
Jadi kekhawatirannya adalah anti monopoli.
Tapi berhembus juga kabar.
Kemudian Time Warner lebih pro kepada Demokrat.
Jadi itu akan menjadi ganjalan regulasi dan akan ada bunga-bunga politis di sana.
Bagi konsumen, kita akan semakin mudah menikmati jasa hiburan.
Nanti Anda di sini di iPhone Anda ataupun juga di tab Anda.
Ataupun juga di iPad Anda.
Dengan mudah Anda akan bisa menikmati HBO.
Nonton film kesayangan Anda.
Dengan mudah ya.
Jadi tidak perlu streaming.
Tidak perlu TV kabel.
Itu yang ke depan.
Dan kemudian selanjutnya.
Tapi dengan hal tersebut Anda akan boros belanja data.
Jadi uang Anda akan terus dikeruk.
Selanjutnya ini pergerakan saham Time Warner mengalami penurunan karena adanya.
Akankah regulator mengizinkan ataupun juga tidak mengganggu gugat kesepakatan yang dilakukan oleh kedua perusahaan tersebut?
saya beri tahu
Saya beri sedikit ilustrasi pembelian media satelit TV kabel terbesar.
Ini menjadi bukti bisnis media ke depan harus menyatukan ketiga hal ini.
Media satelit TV kabel terbesar.
Tidak ada lagi namanya media televisi.
Kemudian media digital.
Tapi dia melebur menjadi sebuah kesatuan.
Dan tidak hanya itu.
NBC Universal juga dibeli oleh Comcast.
Ini adalah yang memiliki CNBC dengan harga 12,7 miliar dolar Amerika.
Jadi fenomena ini sudah terjadi dan mengapa ini terjadi?
Tidak hanya Amerika Serikat, tapi juga di Indonesia.
Ini menjawab revolusi penonton digital yang tidak lagi menonton berdasarkan jam tayang.
Tapi berdasar kapan mereka punya waktu untuk free?
Kemudian aplikasi video konten akan merajai.
Dan ini akan membentuk sebuah raja bisnis hiburan dan teknologi.
Jangan heran kalau beberapa waktu ke depan kita akan melihat para konglomerat media bisa jadi akan mulai membidik perusahaan-perusahaan penyedia frekuensi telekomunikasi, termasuk juga internet.